Coba kita lihat dalam seminggu ini ya, Pak.
Jangan dipaksa dulu.
Jangan sampai pengobatan Jesse dalam 7 tahun ini.
Aduh, sampai juga.
Kiki. Demplon.
Aku mau lihat paket yang dikasih.
Paket dari Oma Sarah.
Maksudnya Rena itu.
Mau lihat makanannya?
Aku mau bagi oma.
Pinter banget sih.
Bener ya, sharing is caring.
sebentar miss kiki ambilin ya
Salad buah tuh.
Ini punya Rena.
Pinter ya Oma Sarah ya.
Bikin fruit salad. Aduh, looks good. Wow.
Ada stroberinya.

Nanti kalau suka tambah lagi.
Makan yang banyak ya.
Oma, aku mau video call dong.
Sama Oma Sarah.
Sweet banget sih ini emang.
Cucunya Oma tuh sambil makan.
Dari tadi kamu diem aja loh.
Aku gak selera, Pa.
Papa aja yang makan, aku temenin.
Salad buah.
Rena yang telpon.
Salad buatan Oma.
Suka banget. Enak, Oma.
Seneng deh Oma.
Ini ada opa di sini.

Aku kangen sama Opa Surya dan Oma Sarah.
Opa juga kangen sama kamu.
Opa sama Oma ke rumah aku dong.
Papa dan Mama lagi pergi.
Opa sama Oma sebentar lagi.
Ke rumah Rena ya.
Asik. Ketemu Opa, Oma. Dah sayang. Bye sayang. Dadah. Abis ini.

nanti terkumpul nanti
nanti terkumpul nanti
Nanti kalau opa kamu datang lagi, tolong langsung segera hubungin Adi ya.
Biar aku bisa kasih tahu papa kalau Adit pengen jemput aku.
Nanti saya kasih tahu ke Ricky ya.
Saya minta tolong ke dia. Kamu tenang aja.
Elsa, opanya Elsa hebat ya. Bisa jadi siapa aja.
Jadi siapa aja?
Iya, kan dia bisa jadi opa yang baik buat Elsa.
Terus bisa jadi hero juga buat Jessica. Keren loh, bisa datengin Adi. Hebat.
Iya, sama kasih banyak ya. Berkat kamu aku jadi bisa komunikasi lagi sama Adi.
Neneng, Elsa, Om mau bicara berdua ya sama Jessica.
Sa, kita gladi resik buat konser ntar malam ya, Sa.
Makasih ya.
Tapi Om, saya nggak mau ya Jessica sampai jerit-jerit kayak tadi lagi.
Kalau paksa paksa Jess pulang, Jess bisa teriak-teriak lagi loh.
Kalau kamu mau di sini, nggak mau pulang bareng sama papa, boleh.
Tapi ada syaratnya.
Syaratnya apa, Pa?
Jadi nanti seandainya kamu ketemu sama keluarganya Elsa, Papa mohon ya kamu jangan cerita-cerita soal Papa.
Papa dengar keluarganya Elsa itu pengusaha juga, sama kayak Papa.
Nah, Papa itu cuma mau menghindari kalau siapa tahu keluarganya Elsa itu saingan bisnis Papa.
Ntar bisa-bisa kamu yang kena sasaran.
Jess paham. Oke, Bob. Ya.
Ya udah, kalau kamu mau tinggal di sini, nggak apa-apa. Boleh kok ya.
Makasih ya, Pak.
Kamu baik-baik ya sayang ya.
Jangan sedih-sedih lagi.
Ya, jangan terlalu khawatir.
Maafin papa tadi ya, sayang ya.
Mungkin Jesse bisa pegang janji.
Kalau gitu tadi kita bisa beli somai, Mas.
Terus makan lagi.
Habis dari toilet makan lagi gitu.
Nggak selesai-selesai, Din. Nggak sampai-sampai ke tempatnya Elsa nanti kita.
Kenapa sih, Mas?
Aku makan kan juga buat anak kamu juga, nggak buat aku doang, Mas.
Kamu kenapa sih marah-marah?
Saya nggak marah-marah.
Emang kelihatan.
Muka saya marah-marah. Enggak sih, cuma ya emang mukanya emang kayak gitu sih. Ya pokoknya nanti.
Habis pulang beli somai ya. Iya, nanti beli siomay kalau udah pulang ya. Serius? Serius. Terima kasih, Mas. Eh.
Andin pasti ikut juga.
Oh ya, sekali lagi aku benar-benar minta doa dari mama, papa, bahkan dari kamu juga.
Kat. Mudah-mudahan weekend ini operasinya lancar dan aku bisa ngeliat lagi. Amin.
Amin ya Allah. No, Papa sama Mama selalu doain kamu. Semoga kamu selalu dapat yang terbaik ya, sayang ya. Amin. Saya juga, Pak. Saya
Pasti doain Bapak.
Semoga operasinya berjalan dengan lancar.
Terima kasih ya.
Semuanya saya permisi ke toilet sebentar, nggak apa-apa ya?
Ma, no, papa bayar dulu ya.
Oke, Pak. Ya. Sebentar, sabar, saya yang bawa. Mas, aku duluan ya. Andin, Andin, Andin. Apa lagi? Jangan buru-buru. Kalau kamu buru-buru,
Nanti balon biru pusing. Lagi hamil kan? Itu aku harus pelan-pelan. Pelan-pelan. Pelan-pelan, bisa jalan.
Pelan-pelan kan? Kayak gini. Iya, pelan-pelan. Ya nggak nyampe-nyampe, Mas. Dengerin kata suami.
Kamu juga pelan-pelan.
Akhirnya kita nyampe juga ya, Mas.
Karena aku pikir macet atau apa.
Gara-gara saya suruh gak lari-lari.
Ya, Sus, saya mau ketemu sama Elsa adik saya, bisa?
Boleh saya panggilkan sebentar ya?
Gak usah, Sus.
Kalau bisa saya pengen ketemu di ruangannya.
Karena kita mau ngasih surprise buat dia.
Oh, boleh. Mari saya antar.
Biar makan siangnya di Caribbean Cafe aja.
Jadi nggak usah pindah-pindah lagi.
Catherine, kamu kenapa sayang?
Tadi ada kotoran yang belum sempat saya bersihkan.
Saya bantu berdiri ya, Mbak.
Ini kepleset terus kayak kakiku.
Kaki gue kayak kekilir deh, Tante.
Masya Allah, ya Allah.
Ya udah, jalannya pelan-pelan ya.
Pelan aja ya.
Yuk, yuk, yuk.
Udah biar saya aja.
Ya ampun, betul.
Catherine sakit itu pasti.
Kok nggak ada kabar lagi ya dari Catherine buat
Nomor yang Anda tuju tidak dapat menerima panggilan Anda. Kok nggak
Aktif nomornya.
Apa dia masih sibuk ya?
Saya meeting dulu aja sama Mr. Smith.
Baru nanti sore.
Saya coba datangin ke kantornya Catherine.
Neneng tuh lagi latihan buat show nanti malam di Paris kan pas winter.
Jadi kurang lebih tuh outfitnya kayak gini.
Kayaknya fansnya Neneng deh.
Nenek bukain dulu ya.
Aku gak
Yang waktu itu minta foto sama saya kan?
Terus nih ngapain lagi ke sini?
Aduh, lain kali aja ya. Besok bisa nggak?
Soalnya hari ini aku sibuk, aku lagi mau latihan buat show nanti malam di Paris.
Neng, ini bukan.
Ini kakak saya namanya Mbak Andin, kalau itu suaminya Aldebaran.
Maafin, Neneng gak tahu.
Kayak itu pemain sinetron.
Saya tunggu di luar ya.
saya taruh sini

Ada salad buah dari mama. Terus Mbak beliin kamu baju sama sendal.
Kamu langsung pakai ya biar kita samaan.

Gue coba sekarang ya.
And Neneng tuh sebenarnya punya rahasia.
Ini tentang suaminya.
Suami kamu itu dulu mantan aku.
Dia pemain film India kan?
H H H T itu kan?
Tahu banget Neneng tuh.
Itu cerita zaman dulu banget.
Masa lalu waktu kamu belum kenal kayaknya deh.
Terus sekarang nikah sama kamu.
Ini tadi no.
Terus kakinya terkilir.
Bengkak nggak, sayang?
Pak, kita anterin ke rumah sakit dong, Pak.
Gak usah Om Panino.
Tante gak usah.
Ini diurut juga paling sembuh kok.
Gak usah ke rumah sakit.
Yaudah kalau pak.
Kita anterin Catherine pulang aja, Pak.
Catherine, gak mungkin dong kaki kamu lagi terkilir.
Pokoknya kita anterin ya.
Kamu pegangan sama saya.
Sekarang kamu pegang tangan saya, kita ke parkiran.
Kamu kan sudah banyak bantu saya.
Gantian saya bantuin kamu sekarang.
Masih nggak.
Kan kamu tahu.
Cuma sebatas bos dan asisten.
Nggak aktifin HP-nya ya?
Apa mungkin karena dia.
Lagi bareng sama Pak Nino dan keluarganya.
Fokus untuk meeting.
Selamat siang, Pak Surya.
Selamat siang juga, Uya.
Saya udah janjian sama Rena.
Oh iya, tadi juga Bu Andin udah bilang ke saya. Oh gitu.
Silahkan masuk, Pak.
Ya, terima kasih.
Opa Surya sama Oma Sarah.
Udah sampai belum ya, Oma?
Udah sampai belum ya?
Mungkin sebentar lagi.
Aduh, aduh, aduh, aduh, aduh. Dibawain sama.
Keluarin aja deh.
Ini buku gambarnya udah.
Iya nih bonekanya udah.
Putri jelitanya Miss Kiki sekarang udah pinter bahasa Inggris.
Sekali ya udah pinter menjamu tamu.
Udah gak sabar kamu ya.
Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Aduh, silakan, silakan. Ya. Aduh, silakan, silakan duduk. Sini, sini. Aduh, sini. Tuh, tuh, aduh, aduh. Aduh, Bu Sarah.
Apa kabar? Baik. Gimana, udah sehat kan, Bu? Alhamdulillah udah sehat, udah sehat. Dan ini.
Rena udah nungguin oma sama opanya, udah gak sabar mau main.
Mainannya dikeluarin semua.
Aku udah siapin mainan yang banyak.
Opa diajak nggak?
Oh iya. Aduh, tadi bilang apa makasih tuh?
Salad buahnya ya.
Seneng deh Oma, nanti Oma bikinin lagi ya.
Yang banyak ya.
Aku punya opa baru loh.
Aku juga udah main ke rumah Ovan.
Rumah Ovan bagus banget.
Terus aku juga punya tante baru.
Tante Jessy itu anaknya Ovan.
Kamu ketemu Tante Jessie?
Aku cuma lihat fotonya.
Tante Jessy cantik banget.
Kok sama kayak nama temennya Elsa di tempat rehabilitasi ya?
Namanya pasaran banget apa ya?
Kok aku jadi inget lagi ya?
Sama penyelidikanku.
Dulu Mas Har juga suka panggil dia Jesse.
Saya tinggal sebentar ya.
Saya ada urusan sebentar di kamar.
Kamu temenin opa sama oma ya.
Nanti I'll be back soon ya. Udah main sana. Permisi sebentar ya. Iya, Bu Rosa. Kita mau main apa? Ya, halo Bu Rosa. Halo Pak Sanusi. Gimana, Bu? Pak Sanusi, sudah ada kabar soal pencarian Dennis? Karena saya
Belum dapat update apa apa dari Pak Sanusi. Iya.
Bu, ini saya masih mencarinya lagi.
Jujur sebenarnya saya bingung sama.
Hilang, nggak tahu keberadaannya ada di mana.
Hmm, gitu ya.
Yaudah, gini deh Pak Sanusi.
Pak Sanusi tetap melakukan pencarian terhadap Dennis.
Ya, Jessica sekretarisnya Mas Har dulu.
Mungkin Pak Sanusi bisa mulai bertanya-tanya.
Ke orang-orang di kantor Mas Har dulu.
Saya akan mulai dari orang-orang kantornya Pak Hartawan.
Oke, kalau gitu terus kabarin saya ya.
Moga-moga Pak Sanusi bisa segera dapat info.
Soal Dennis dan juga Jessica.
Gimana kalau kita cari suasana baru?
Kita makan siang di luar. Boleh. Makan di mana? Kamu tinggal pilih.
Mau ke Bali atau Maldives? Kamu nggak salah. Kalau misalkan makannya di sana.

Kalau begitu di.
Cinta kita. Ya udah boleh. Tapi.
Itu tadi Catherine kepleset di Caribbean Cafe.
Ya Allah, Kat, kamu gak apa-apa?
Kita ke rumah sakit ya.
Nggak usah, nggak usah, nggak usah.
Ke rumah sakit ini diurut juga sembuh.

Kalau seandainya besok kaki kamu belum sembuh.
Kamu gak usah masuk kantor aja.
Kamu istirahat ya.
Makasih banyak ya, Pak Nino.
Ya udah, kami permisi ya.
Om, Tante, Nino, sekali lagi terima kasih ya.
Udah antar adik saya ke sini.
Enggak, Michi, kami permisi ya.
Udah, sini, sini.
kamu selamat ya
udah udah udah
Kamu tuh bandel banget sih.
Sa, lama banget sih keburu neneng lahiran tahu.
Ih, kakaknya Elsa mah suka fitnah.
Orang Neneng aja masih perawan.
Siapa tadi yang bilang Neneng hamil?
junya undur undur perasaan gadis
Keibuannya tuh langsung terpancar.
Gimana kalau misalkan kita keluar?
kok mau disana
Nanti biar Mas.
Neneng masa gak diajak sih, Sa?
Neneng kan juga pengen foto sama ibu-ibu.
Enak kan bajunya? Iya, adem lagi.
Sa, cantik banget, Sa. Aura keibuannya tuh langsung terpancar.
Hmm.
Aku sama kamu belum ada foto barengan.
Nanti biar Mas Al fotoin.
Yaudah yuk kita foto yuk.
Sa, sa, sa, sa. Neneng masa nggak diajak sih, Sa?
Neneng kan juga pengen foto sama ibu-ibu.
Ya udah kamu ikut saya ya, kita foto.
Kamu mau ke mana? Ayo istirahat.

Aku mau ikut Elsa sama Neneng.
kalau mau ikut tipu mana aja
Papa kamu kan pesen sama kamu, kamu harus istirahat hari ini.
Aku bosen sus di kamar.
Kamu nurut ya. Besok kan kita ada acara outing.
Emang kamu gak mau ikut?
Ayo, tadi waktu suster periksa, tekanan darah kamu lagi rendah.
Kalau kamu gak istirahat, besok kamu gak ikut loh.
Nah, gitu dong. Ya udah, kita masuk ya.
oke oke pelan pelan
Udah sini.
Iya, pelan-pelan, oke.
Oke. Aduh, kamu tuh kenapa sih bisa kayak begini?
Nanti kalau bengkak gimana?
Aku kompres ya.
Baik banget sih, Kak. Gak mungkin lah, gak mungkin bengkak.
Ya udah pelan-pelan ya.
Ini aku juga tadi udah manggilin tukang urut buat kamu.
Makasih ya, Kak.
Lihat kakak, lihat kakak.
Kamu kok bisa sih tadi sama keluarganya Nino?
Kamu ini lagi dekat sama Randy atau sama Nino?
Kamu jangan jadi playgirl deh.
Aku tuh diajakin sama Pak Nino sama keluarganya kita makan bareng buat ngerayain.
Karena weekend ini Pak Nino itu mau transplantasi kornea.
Udah itu doang, gak lebih.
Udah kasih tau Randy belum?
Kak, sumpah aku lupa banget tadi tuh aku kepleset terus jatuh, kakiku sakit banget, terus aku udah panik, aku lupa.
Gimana ya kak, aku padahal udah ada janji loh makan siang sama Mas Randy.
Jangan-jangan dia marah lagi sama aku.
Udah ya, gak usah panik, tenang. Biar kakek urus semuanya. Oke?
Ngapain, Kak? Udah jangan aneh-aneh deh.
Percaya sama kakak, oke?
Ya udah mau ngapain dulu?
Yaudah ya, biar kalian urus.
Udah, Kat, udah kamu tenang aja ya.
Ya udah, tenang dulu. Kenapa sih?
kedengar kita tadi
mas yang silly ben

Silahkan.
terima kasih pak
Saya lagi meeting di Caribbean Cafe.
Loh, Pak Angga kok malah matiin teleponnya? Ada apa ya?
Mbak minta bilnya ya?
Oke, sebentar, Pak.
Satu, dua, tiga.
Satu, dua, tiga.
Mas minta tolong ajak Neneng ya.
Yang bagus ya, Mas.
Sampai Neneng kelihatan cakep.
Dua, tiga.
Terima kasih banyak, Mas.
Neneng punya 5.
Saya di mana?
Udah, saya di sini aja.
kalian berdua saya di mana
satu lima sepuluh
satu lima sepuluh
Sini. Udah belum?
1, 5, 10.
Mas, giginya kelihatan.
Mau lihat nggak hasilnya?
Makasih ya, Nek.
iya neneng mah handal
Tuh bagus.
Seru.

Sampai jumpa.